Aku nggak mau kehilangan kamu, Ayah.
Aku rela berkorban apa pun supaya aku bisa dapetin kamu.
Nggak, kamu nggak boleh begini, Satria. Kamu harus pulang.
Kamu nggak boleh ngecewain orang tua kamu saat kamu harus pulang.
Masa hanya gara-gara aku semua?
Satria, enggak, kamu harus pulang, Sat.
Aku lebih baik kehilangan apa pun daripada aku harus jauh dari kamu dan aku nggak boleh ketemu sama kamu.
Kamu pernah bilang kan dulu.
Kamu nggak mau sama aku karena di antara kita ada jarak.
Karena aku orang kaya kan.
Sekarang kamu lihat ayah aku udah.
Aku udah gak punya apa-apa lagi.
Berarti jarak di antara kita.
Udah nggak ada sekarang.
Nggak ada masalah lagi kan di antara kita?
Kamu pasti akan nyesel saat kamu percaya sama aku.
Aku nggak akan nyesel, aku nggak akan nyesel.
Ini pilihan aku, Ayah.
Ini keputusan aku dan aku nggak akan nyesel.
Raka, ngapain kamu berdiri?
Cek doang. Hah, pasti dia.
Dari tadi.
Ya kan mau ngecek.
Ayah, kamu belum ngantuk?
Dia kerja besok dari pagi sampai malam.
Jadi ya mesti tidurnya cukup.
Sekarang ini udah lewat loh waktunya dia tidur.
Yaudah ya kalau gitu aku.
Aku pergi ya.
Kamu tidur di mana malam ini?
Ya, ya gampang lah, nanti aku bisa cari lah.
Satria malam ini di sini ya, Nek.
Masa malam-malam begini nampung orang yang nggak jelas?
Dia itu kan naksir kamu, ya kan ya?
Kamu nggak takut?
Enggak, Nek, Satria itu bukan orang seperti itu kok.
Satria baik-baik, Nek. Bener, nggak mungkin macem-macem.
Eh, emang lu gak ada temen apa?
Boleh ya, Nek?
Jadi kamu percaya sama orang yang tampangnya kayak gitu?
Iya, Ayah percaya kok, Nek.
Asal lu jangan tidur sama gue.
Makasih ya, Nek.
Kamu yakin ayah aku tinggal di sini?
Iya, nggak apa-apa kan diizinin sama nenek kan?
Tapi aku nggak enak loh, masa di sini sih?
Gak apa-apa, Satria.
Ya, kebetulan sih aku juga bingung mau ke mana malam ini.
Kamu bisa di sini kan?
Di sini aja, Pak.
Gimana tempatnya?
Kamu bisa tidur di sini.
Emang keadaannya nggak sebagus kamar kamu yang biasa sih, tapi.
Ya begini keadaannya.
Oh enggak kok, ini udah cukup banget buat aku, Ayah. Udah bagus banget.
Ya udah, ini mudah-mudahan kamu bisa tidur nyenyak ya.
Sebenarnya ini tempat yang paling indah buat aku, Ayah.
kamu tahu kenapa
Di sini aku sadar kalau aku tidurnya nggak jauh dari kamu.
Satria. Ini selimutnya ya.
Kamu juga istirahat ya.
Istirahat, Satria. Iya.
Pak, mau numpang tanya, Pak.
Bapak kenal sama orang ini nggak, Pak?
Oh, kayaknya enggak.
tak ada masalah pak
Mari, Pak. Misi. Ya iku mau.
Bu, mau tanya, Ibu kenal sama orang ini?
Kayaknya nggak ngeliat, Pak, saya nggak pernah ngeliat. Nggak kenal, Pak.
nggak kenal pak saya
terima kasih bu ya
Sampai masuk kampung lagi.
Belum berubah ini kampung.
Pohon masih di posisinya.
Kayu ini juga masih tetap kayu.
Oh, jadi istrinya Pak Hendra itu meninggal sudah lama, Pak ya?
Masa saya bohong sama

Saya kan.
jadi saya sudah lama
Desa sudah lama.
Kuburannya jauh nggak, Pak?
Di belakang situ aja.
Yaudah Pak, kalau begitu saya langsung ke kuburan aja Pak ya.
Mari, Pak. Terima kasih. Silakan.
Pak, Bapak tahu kuburan istrinya Pak Indra nggak, Pak?
Kuburan istri Pak Hendra.
Iya, itu tuh. Tuh, Pak.
Meninggalnya udah lama belum, Pak?
Lama, sudah belasan tahun. Hampir 20 tahun.
Kasihan, meninggalnya waktu melahirin anaknya.
Anaknya masih ada, Pak?
Kalau saya tidak salah, anaknya masih ada tuh.
Anaknya cewek, namanya Cahaya. Manis juga.
gede terima kasih pak ya
Mari, Pak.
Orang ini dasar benar-benar gak ada lehernya nih orang.
Bang Indra. Bang Indra ada sini juga.
Ngapain pakai nyusul-nyusul segala?
nggak percaya banget pak
Tadi orang. Kan aku udah bilang sebenarnya. Istriku meninggal waktu melahirkan Cahaya.
Tenang, Bang Hendra, tenang.
Gak usah pakai emosi lah.
Ah.
Udah mau berangkat?
Aku antar ya.
Lebih dekat lewat sana sih.
Raka, aku pikir kamu masih mandi tadi.
Yuk berangkat yuk.
Gue mau nganterin ayah hari ini, ya.
Kemarin-kemarin juga gue yang nganterin.
Ya, karena hari ini ada gua, jadi gua yang nganterin aja, ya.
Ngapain sih repotin Satria?
Kan gue naik motor lebih cepat dan kita juga tujuannya sama.
Iya juga sih, Raka.
Iya, Satria, aku nggak enak repotin kamu.
Lagi pula kan kalau naik motor lebih cepat, terus satu tujuan sama Raka.
Salah lagi nih.
Pasti Raka emang ada apa-apa sekarang sama Ayah.
Serius banget ngeliatinnya, Tak.
Mau sampai kapan sih kamu ngeliatin mereka terus?
Ngeliatin siapa? Aku nggak ngeliatin siapa-siapa kok.
Orang aku tuh lagi nungguin tukang sayur mau belanja.
Udahlah kalau tukang sayur kelamaan aku ke supermarket.
Kapan kamu benar-benar bisa melupakan dia, Talita?
Apalagi kalian sekarang tinggal bersebelahan.
Apa kamu nggak tahu?
Aku itu benar-benar takut kehilangan kamu, Ta.
Udah waktunya kita membicarakan soal pernikahan kita.